Megawati Soekarno Putri resmi dikukuhkan kembali sebagai Ketua Umum PDI Perjuangan periode 2019.
Pengukuhan dilakukan secara tertutup setelah pandangan DPD dan DPC dibacakan.
Megawati juga menegaskan tidak ada posisi ketua harian dan wakil ketua umum seperti wacana yang beredar selama ini.
Dalam kongres yang digelar tertutup, Megawati secara aklamasi dikukuhkan sebagai ketua umum.
Pengambilan sumpah jabatan juga dilakukan tertutup dari media.
Megawati membeberkan alasan percepatan Kongres untuk merapatkan barisan menyambut Pilkada serentak 2020 dan persiapan pemilu 2024.
Presiden kelima Republik Indonesia ini juga menegaskan dengan kembali terpilihnya sebagai ketua umum.
Maka wacana posisi ketua harian dan wakil ketua umum otomatis tidak terwujud.
Sebagai ketua umum terpilih, Megawati memiliki hak sepenuhnya sebagai formatur tunggal untuk menyusun struktur kepengurusan.
Angkat kembali, saya mendapatkan hak prerogatif untuk menentukan DPP partai sebagai formatur tunggal.
Jadi kalau tadinya kan memang begitu.
Saya dengar sendiri karena kaget kan pada ada apa ya kok PDI mau kongres, apa ini kongres luar biasa.
Apakah Ibu tidak akan menjadi ketua umum lagi?
Apakah Ibu akan menyerahkan kepada ketua harian?
Apakah Ibu akan membuat wakil ketua umum?
Ya, sekarang kan sudah kelihatan semua itu tidak ada.
Saya tetap ketua umum yang diberi hak prerogatif dan nanti membentuk.
saya tetap ketua umum yang diberi hak prerogatif dan nanti membentuk dpp partai